Selama PSBB, kawasan Gelora Bung Karno tetap dibuka untuk umum meski Gubernur DKI Jakarta menutup seluruh fasilitas umum yang dapat menimbulkan kerumunan.
Adapun beberapa aturan yang diberlakukan sebagai langkah pencegahan seperti pemberlakuan satu pintu untuk keluar masuk kendaraan.
Selain itu juga disediakan tempat cuci tangan, mengharuskan pengunjung memakai masker dan sebagainya.
Pengunjung juga hanya boleh berolahraga seperti jogging dan bersepeda di kawasan GBK, sementara Ring Road Stadion Utama ditutup setiap akhir pekan.
Produser lapangan CNN Indonesia Syarah Mediana berada di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Selamat pagi Syara, sejak awal pekan PSBB kembali diberlakukan di Jakarta, apakah jumlah warga yang berolahraga di GBK ini menurun drastis dibanding pekan lalu? Ya,
Selamat pagi juga, Lady. Dari pantauan kami tadi sejak pukul 6 ini memang warga yang berolahraga ini antusiasmenya ternyata masih cukup tinggi, namun secara jumlah ini memang tidak sebesar saat PSBB transisi tentunya.
Dan selain itu juga untuk PSBB kali ini memang pintu masuk ini hanya digunakan satu pintu saja, yaitu
Pada pintu 5 di seberangnya dari FX Sudirman. Dan ini digunakan tentunya untuk memberikan agar memperketat begitu untuk pemantauan dari pengunjung yang datang ke GBK.
Selain itu juga nanti mereka telah disediakan beberapa lahan parkir yang sudah memang ditentukan oleh pihak GBK.
Selain itu juga memang dari protokol kesehatannya tetap ya pastinya.
Harus selalu menggunakan masker dan juga cuci tangan, menjaga kebersihan, dan jika bisa ini tentunya sangat disarankan untuk bisa menjaga jarak.
Nah, untuk mengetahui lebih detailnya lagi terkait soal jumlah dan juga peraturan-peraturan apalagi yang diberlakukan di GBK untuk PSBB yang kurang, saya sudah bersama dengan Pak Abdal.
Selaku dari manajer untuk kawasan GBK ya Pak ya.
Selamat pagi Pak Abdal.
selamat pagi pak abdal
Pertanyaan saya adalah ini menyusul di PSBB 2 GBK masih tetap buka.
Nah, secara jumlah sendiri ini seberapa signifikan sih Pak penurunannya dari saat PSBB transisi?
Karena mungkin masyarakat melihat aturan yang dikeluarkan oleh pemerintah DKI sangat ketat sekali ya.
Sehingga mereka mungkin lebih baik di rumah aja deh.
Baik, ini kan tentunya juga menjadi sesuatu yang berbeda ya Pak.
Karena pada PSBB yang pertama sekitar April hingga Juni ini memang GBK ini total ditutup.
Tapi untuk PSBB yang kedua ini tetap dibuka.
Nah, kira-kira pertimbangannya apa dari pihak GBK sendiri?
Pertimbangannya supaya masyarakat.
Agar tetap sehat ya.
Agar tetap sehat sehingga GBK memberikan kesempatan untuk tetap berolahraga di lingkungan kawasan GBK.
Intinya untuk masyarakat tetap sehat.
Kalau begitu memang berarti ada fasilitas-fasilitas yang ditutup.
Begitu kan, tidak semuanya dibuka.
Nah, ini fasilitas apa saja Pak yang ditutup?
Kami kalau yang dibuka ya.
Kami juga untuk ring.
Yang biasanya dibuka.
Supaya kenapa ring road itu ditutup?
Karena kalau dibuka karena ada antrian gitu.
Kalau ada antrian pasti ada kerumunan.
Sehingga GBK tetap membuka untuk kawasan untuk berolahraga.
Ring roadnya sendiri ini ditutup setiap akhir pekan atau memang setiap hari?
Selama ketat ini ya.
Tanggal 19, 20 dan 26.
Jadi 2 pekan sesuai dengan PSBB.
Ketat yang dilakukan oleh pemerintah DKI Jakarta.
Baik, untuk tempat-tempat parkirnya.
Mungkin motor maupun kendaraan roda 4 yang akan datang ke sini, kira-kira ada informasi mungkin Pak bisa di mana saja nanti parkirnya? Ya.
Untuk tempat parkir kami menyediakan cukup banyak ya.
Ada parkir Satan yang di depan sana.
Kemudian ada akuatik untuk sepeda motor.
Kemudian lapangan ABC.
Kemudian pintu kuning yang dekat ring road.
Stadion Utama. Gitu.
Baik, untuk masyarakatnya sendiri Pak, protokol kesehatannya apakah lebih ketat daripada saat PSBB transisi atau transisi yang pertama atau sebenarnya sama saja?
Kami untuk protokol kesehatannya itu sama saja ya.
Karena kami sangat ketat sekali untuk protokol kesehatan, mulai dari mereka buka masuk, kemudian ada di apa namanya termogan.
Kemudian ada apa?
Untuk cuci tangan itu semuanya sangat ketat sekali ya kalau kami untuk protokol kesehatannya. Gitu.
Jadi seperti aja karena kami memang dari awal GBK memberlakukan protokol kesehatannya itu sangat ketat sekali gitu.
Baik Pak, informasi selain soal protokol sendiri, mungkin untuk masyarakat harapannya juga mungkin dari pihak GBK ini apa?
Ya, dimohon kepada seluruh masyarakat yang berolahraga ke GBK.
Agar tetap menjaga protokol kesehatannya dengan sangat ketat.
Karena untuk menghindari, kemudian untuk supaya COVID-19 ini bisa tidak ter apa namanya, tidak ter ini dengan ini, supaya masyarakatnya menjagalah gitu ya.
Menjaga dengan baik, jangan mencuci tangan, kemudian pakai masker, kemudian jaga jarak, itulah kalau masuk di kawasan GBK.
Oke, baik. Terima kasih juga Pak Abdal.
Terima kasih banyak.
Selama.
Semoga tetap sehat juga Pak Abdal tentunya.
Ya, tentunya tidak akan bosan mengingatkan masyarakat untuk selalu menegakkan 3M, selalu memakai masker, selalu mencuci tangan, dan selalu menjaga jarak. Kembali ke Anda, Lady.
Baik, terima kasih Syarah Mediana melaporkan langsung dari Gelora Bung Karno, Jakarta.